Alka Widiana yang berusia 12 tahun dan Aktar Herdiana 5 tahun.
Hanya bisa terbaring di atas kasur di rumah sederhananya.
Kakak adik warga Kelurahan Soklat, Kabupaten Subang, Jawa Barat ini.
Mengidap penyakit lumpuh otak.
Sesekali anak-anak dari pasangan Susi dan Asep itu.
Secara bergantian digendong oleh sang ibu.
Menurut Susi, anak pertamanya Alka mengidap penyakit lumpuh otak sejak lahir.
Saat itu Susi mengalami darah tinggi hingga pingsan.
Serta harus menjalani operasi vakum untuk mengeluarkan bayinya.
Sementara anak keduanya, Akhtar, juga mengidap penyakit yang sama.
Sejak berusia 8 bulan, Akhtar kerap mengalami kejang-kejang atau epilepsi.
Pihak keluarga mengaku sempat tidak membawa anak-anaknya ke rumah sakit.
Karena kekurangan biaya.
Mereka sempat tidak memiliki Kartu Indonesia Sehat atau KIS.
Bawa ke Hasan Sadikin, ke Santosa, sudah ke mana-mana, udah ke rumah sakit, sudah.

Kesehatan Kabupaten Subang Dr. Maksi membenarkan.
Jika kedua anak itu mengidap penyakit lumpuh otak atau dalam bahasa medis disebut dengan cerebral palsy.
Pihak Pemkab Subang melalui Dinkes mengaku akan membantu kebutuhan kedua bocah itu.
Dan akan membawa mereka ke rumah sakit anak.
Lihat untuk angka yang gede, ini masih sangat mungkin anak ini tumbuh dengan bagus.
Sepanjang itu mendapatkan intervensi medis dari dokter ahli rehab.
Dan dokter gizi mungkin ya.
Pihak keluarga berharap.
Bantuan dari pemerintah.
dan kemampuan dari pemerintah sejarah
Bisa membuat kedua anaknya dapat sehat layaknya anak-anak lainnya.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.